Ketua Muda Tata Usaha Negara Mahkamah Agung Republik Indonesia, Yulius,
Dikukuhkan sebagai Guru Besar Kehormatan Universitas Diponegoro Semarang.
Kepada Ketua Muda Tata Usaha Negara MA Julius.
Dimulai dengan peresmian Pilar Cendikia Undip.
Yang dihadiri Rektor Undip Profesor Yos Johan Utama.
Dan Ketua Mahkamah Agung Muhammad Syarifuddin.
Pilar beton setinggi 3 meter dengan hiasan logam.
Yang berbentuk lingkaran dengan bertuliskan.
Di Jalan Profesor Eko Budiharjo, Undip, Semarang.
Usai diresmikan, prosesi dilanjutkan dengan acara pengukuhan.
Di Gedung Profesor Sudarto di kampus Undip.
Dalam acara tersebut, sejumlah pejabat dan tokoh bangsa hadir.
Seperti Mahfud MD, Yusril Ihza Mahendra,
Anggota DPR RI, hingga keluarga besar Mahkamah Agung.
Prosesi pengukuhan Guru Besar Kehormatan Undip pun dilakukan.
Dipimpin oleh Rektor Undip Profesor Yos Johan Utama.
Samir kepada Profesor Julius.
Ketua Mahkamah Agung Muhammad Syarifuddin mengaku bangga.
Dan menjadi penyemangat bagi Mahkamah Agung terkait capaian.
Yang diraih salah satu hakim Mahkamah Agung.
Tentu yang pertama kami merasa bersyukur dan berterima kasih.
Kepada Pak Rektor Undip, Pak Julius yang sudah bekerja keras.
Sehingga bisa melahirkan profesor yang baru.
Ini merupakan kebanggaan bagi Mahkamah Agung.
Sementara itu, Ketua Muda Tata Usaha Negara Mahkamah Agung, Yulius,
Mengaku bersyukur atas kepercayaan yang diberikan oleh Undip Semarang.
Saya tidak tahu juga bagaimana standar penilaian Undip.
Tapi saya hanya bisa mengucapkan terima kasih.
Sekaligus ini kan beban juga amanat kepada saya untuk lebih.
Memacu diri ke depan dan supaya menjadi hakim yang lebih baik.
Bagi saya pribadi, semuanya ini untuk mendorong semangat seperti disampaikan Pak Ketua Mahkamah Agung.
Bagi generasi junior saya yang muda-muda, mereka lebih sehat, lebih energik.
Di sisi lain, Undip menilai pengukuhan Ketua Muda Tata Usaha Negara MA bukan tanpa alasan.
Sepak terjang Yulius sebagai hakim terbukti memberikan dampak positif bagi bangsa.
Putusan-putusan dengan pertimbangan.
Yang lebih mengedepankan substantial justice, keadilan yang sesungguhnya.
Sehingga untuk itu kami melihat bahwa ini ada suatu bagian dari apa yang di Undip.
Memang dikembangkan, yaitu hukum progresif yang mengutamakan masalah substansial justice-nya.
Di samping itu, ya, dan beliau berani mengambil satu putusan-putusan dalam pertimbangan yang memperkuat PT.
Terutama dalam menyelamatkan keuangan negara dalam beberapa kasus. Ya. Danang Prakosa, Kompas TV Semarang.